Pemerintah Provinsi DKI Jakarta lagi-lagi melakukan penggusuran permukiman warga.
Kali ini penggusuran dilakukan terhadap warga di sekitar kawasan Pacuan Kuda Pulomas, Jakarta Timur.
Penggusuran yang dimulai sejak pukul 7 Rabu pagi.
Dimaksudkan untuk persiapan pembangunan sarana lomba pacuan kuda Asian Games 2018.
Yang akan dimulai pada Mei mendatang.
Ya, Pulau Mas udah kita pindahin, memang rusunnya itu tidak sebagus yang ada yang baru.
Karena itu rusun lama.
Tapi nggak ada pilihan saya bilang, kalau di rusun itu bagus, boleh aja mau pindah.
Karena kalau kita terlambat memindahkan itu.
Ada konsekuensi terlambat membuat persiapan Asian Games.
Itu aja sih.